Pesawat Kepresidenan Indonesia yang membawa Presiden Joko Widodo.
Mendapat sambutan penyiraman air saat mendarat di Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati.
Di Majalengka, Jawa Barat.
Beberapa maskapai penerbangan menyatakan tertarik beroperasi di bandara ini.
Kamis pagi, pesawat kepresidenan Indonesia melakukan pendaratan perdana.
Di Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati di Majalengka, Jawa Barat.
Penyiraman air dari water cannon menyambut kedatangan pesawat.
Yang membawa Presiden Joko Widodo dan rombongan.
Lembaga Pelayanan Navigasi Penerbangan atau AirNav.
Memang telah mempersiapkan instrumen navigasi pendaratan untuk pilot pesawat kepresidenan.
Salah satu fasilitas yang disiapkan adalah peralatan canggih.
Yakni satelit untuk membantu navigasi pendaratan sehingga lebih aman.
Airnav juga mendirikan menara navigasi setinggi 60 meter.
Atau 20 meter lebih tinggi dari menara Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Saya melihat plan di sini sudah lengkap.
Alat-alat sudah ada semuanya.
Satelit juga sudah ready ya tentu saja, karena pendaratan di sini menggunakan satelit.
Ya, menggunakan PBN, Performance Based Navigation based on satellite GNSS ya.
Jadi insya Allah aman.
Beberapa maskapai penerbangan menyatakan tertarik untuk beroperasi di Bandara Internasional Jawa Barat ini.
Untuk tahap awal, bandara ini akan melayani 5 rute penerbangan.
Yakni dari Kertajati ke Surabaya, Denpasar, Ujung Pandang, Balikpapan,
Kita bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya.
Frankie, setelah pagi tadi pesawat kepresidenan mendarat di Bandara Internasional Jawa Barat,
Lalu bagaimana kesiapan bandara untuk penerbangan komersial?
Ya baik, selamat siang Elvira.
Ya, benar sekali, tadi sekitar pukul 9.30.
Pesawat kepresidenan resmi mendarat untuk pertama kalinya di Bandara.
Internasional Jawa Barat atau Bandara Kertajati.
Karena memang Presiden sendiri belum menentukan nama Bandara Internasional Jawa Barat atau Bandara Kertajati ini.
Dan terkait kesiapan kapan bandara ini akan dimulai untuk komersial.
Yaitu tadi Presiden sendiri sudah menyebutkan tanggal 8 Juni.
Sudah ada satu maskapai yang akan melakukan penerbangan komersial pertama.
Dari Bandara Kertajati menuju Surabaya dan juga Jakarta.
Yaitu maskapai Citylink yang rencananya pertama kali akan.
Berangkat dari sini pada tanggal 8.
Namun ketika saya konfirmasi lagi ke Kementerian Perhubungan.
Menyatakan bahwa ada kemungkinan tanggalnya akan maju.
Namun memang saat ini baru satu maskapai yang memastikan akan berangkat tanggal 8.
Bisa jadi nanti akan lebih cepat tanggalnya.
Dan ini menyesuaikan dari bagaimana flight approval dari Dirjen Perhubungan Udara keluar.
Nanti itu akan ada.
Karena sudah ada beberapa maskapai yang memang resmi akan melakukan penerbangan di sini.
Yaitu tiga, yaitu ada Lion Air, Wings Air,
Dan juga Citylink.
Kita sendiri masih menunggu apakah yang tadi disebutkan.
Apakah untuk arus mudik siap digunakan atau nanti haji disiapkan?
Kita masih menunggu update, namun yang pasti sudah ada penerbangan tanggal 8.
Terkait nanti akan ada 5 kota yang tadi rencananya akan digunakan untuk mudik.
Seperti Ujung Pandang, kemudian ada Jakarta, Surabaya, dan Bali.
Nanti ini masih akan dibicarakan kembali.
Namun saat ini baru satu maskapai yang sudah memastikan.
Akan terbang komersial pertama di Bandara Kertajati.
Ya, bagaimana dengan infrastrukturnya?
Sendiri, mulai dari landasan, untuk area bandara, ruang tunggu.
Apakah semuanya sudah dibangun dengan baik atau memang perlu lagi penyempurnaan?
Ya Elvira, sekadar informasi untuk kita mulai dari runway sendiri.
Runway sendiri profilnya yaitu panjangnya 2.500 meter dengan lebar 60 meter.
Ini bisa menampung pesawat dengan ukuran Boeing 77 ataupun Airbus A330.
Namun ke depan rencananya akan ditambah lagi panjang runway-nya menjadi sekitar 3.000 sampai 3.200 dengan lebar 60.
Nantinya ini akan menampung pesawat yang lebih besar dan khusus untuk pesawat-pesawat yang biasa untuk mengangkut haji.
Ini dikejar terus karena memang targetnya akan digunakan sebagai salah satu tempat keberangkatan haji khususnya bagi warga di Jawa Barat.
Terkait sarana dan prasarana penunjang seperti misalnya counter check-in, bisa dilihat di kiri saya ini Anda bisa melihat sendiri.
Jumlahnya ada sekitar 24 dan saat ini sudah ada petugasnya yang bertugas.
Ada juga fasilitas check-in mandiri sehingga bagi penumpang yang nantinya tidak perlu repot dan tidak banyak membawa barang.
Bisa melakukan check-in mandiri untuk mendapatkan tiket dan ataupun nomor kursi secara cepat.
Selain itu untuk fasilitas parkir dan lain-lain juga cukup luas.
Dan untuk ruang keberangkatan saat ini terminal yang ada baru terminal domestik saja.
Terminal internasional sudah ada, namun fasilitasnya belum memadai.
Hanya ada kursi-kursi dan lain.
Dan tidak ada petugas.

Untuk saat ini yang sudah ready kita bilang yaitu terminal domestik dengan ada penjaganya.
Kemudian ada mesin-mesin X-ray untuk memeriksa barang-barang dan juga counter check-in dan juga ruang tunggu serta fasilitas lain seperti musola, toilet, dan yang lain sudah tersedia dengan baik.
Terkait akses memang ini menjadi PR juga karena saat ini akses yang baru ada yaitu hanya tol Cipali yang bisa ditempuh misalnya dari Jakarta ataupun dari Bandung untuk menuju ke Kertajati.
Sementara dari Bandung melalui jalur selatan sendiri.
Masih dalam tahap pembangunan yang rencananya akan ada jalan tol Bandung Kertajati sehingga ada alternatif pilihan jalan yang bisa dipilih.
Namun saat ini baru tol Cipali saja.
Tadi Presiden juga mengungkapkan bahwa rencananya kereta api cepat juga akan dibawa ke sini.
Namun ketika ditanya kapan pastinya, dia juga belum bisa memastikan.
Namun ini termasuk dalam tahap-tahap yang akan dilanjutkan dalam pembangunan Bandara Kertajati ini, Elvira.
Ya, singkat saja saya penasaran jika dari Bandung tadi Anda menuju ke area bandara.
Berapa lama waktu ini dibutuhkan jika melewati ataupun melintasi jalan tol, Frankie?
Tadi saya sendiri berangkat dari Bandung sekitar pukul 6.
Jarak yang ditempuh dari tol, kita harus memutar dulu pertama masuk dari tol Paster.
Kita memutar ke tol Cikampek, kemudian menuju ke tol Cipali.
Jaraknya itu sekitar 170 km. Ini bisa ditempuh dalam waktu 2 sampai 3 jam.
Nah, jika Anda dari Bandung melalui jalur selatan, Anda bisa melalui jalan tol Cileunyi.
Kemudian masuk ke jalur selatan, jarak tempuhnya hampir sama sekitar 2 atau 3 jam.
Namun jalannya agak berbelok-belok dan tidak lurus seperti dan tidak rata seperti di Cipali.
Kalau dari Bandung menuju Kertajati melalui jalur biasa itu jaraknya sekitar 68 km, Elvira.
Berarti akses menjadi salah satu masalah utama yang juga masih harus difikirkan.
Terima kasih Franky, informasi Anda langsung dari Jawa Barat.